Seorang santri pondok pesantren di Surabaya tewas setelah dikeroyok oleh empat orang temannya.
Polisi menetapkan 4 orang santri sebagai tersangka.
Sementara ayah korban menuntut pelaku dihukum berat.
Isak tangis keluarga korban pecah begitu jenazah Muhammad Iqbal Ubaidillah tiba di rumah duka di Jalan Kejawan Putih, Tegal, Surabaya.
Usai disolatkan, jenazah langsung dimakamkan di tempat pemakaman umum Kejawan Putih Tegal, Senin dini hari.
Sementara ayah korban menuntut para pelaku penganiaya dihukum seberat-beratnya.
Ia tidak terima anaknya dikeroyok dan dituduh mencuri karena Iqbal merupakan anak pendiam.
Misalnya pihak keluarga sana itu misalnya meminta maaf, tak maafkan, nggak apa, kita sesama manusia, sama Islam.
Tapi kalau masalah si pelaku itu harus saya kembalikan ke polsek, dihukum setimpal.
Polisi sendiri telah memeriksa enam orang.
Saksi yang telah melihat kejadian penganiayaan.
Di antaranya diduga terlibat dalam pengeroyokan dan akan ditetapkan sebagai tersangka.
Hari ini akan ditentukan status terlapor atau yang dilaporkan ini untuk penentuan sebagai tersangka dalam kasus tersebut.
Seperti diketahui Muhammad Iqbal Ubaidillah.
Minggu kemarin tewas setelah dikeroyok oleh empat orang temannya di Pondok Pesantren Darussalam, Surabaya.
Karena dituduh mencuri uang sebesar Rp200.000.
Hasil autopsi, korban tewas dengan luka pukul di wajah dan dada hingga tulang rusuknya patah.
Diduga kuat korban tewas akibat dianiaya. Tim Liputan.